Selain bencana gempa beberapa waktu yang lalu, sebagian wilayah di Indonesia juga dikejutkan dengan dua siklon dua kali dalam sepekan, yakni siklon Cempaka dan juga siklon Dahlia.
Siklon-siklon ini turut membawa kekhawatiran akibat perubahan kondisi cuaca di daerah yang terkena dampak.
Namun perubahan ini sesungguhnya dapat diketahui oleh masyarakat secara langsung lewat aplikasi.
Memasuki musim penghujan, beberapa wilayah di Indonesia sedang dilanda perubahan cuaca ekstrim.
Hal ini menuntut masyarakat untuk aktif mencari informasi seputar cuaca dan kondisi alam.
Dirilis kurang dari 2 tahun yang lalu, aplikasi milik Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, yakni Info BMKG, telah diunduh oleh lebih dari 1 juta pengguna iOS dan Android.
Info BMKG merupakan aplikasi berisi informasi perakiraan cuaca hingga peringatan kondisi alam.
Mungkin bisa dijelaskan nih, bagaimana sih ide awal pembuatan aplikasi Info BMKG? Ide awal pembuatan Info BMKG aplikasi, kami membaca situasi dan kemajuan teknologi yang ada. Masyarakat dengan melek teknologi bawaannya gadget. Nah, itulah kenapa kita bermigrasi yang tadinya web based, terus pelan-pelan kita sudah mempunyai Info BMKG berbasis iOS maupun Android.
Demi memberikan informasi yang cepat dan akurat, data yang disajikan di aplikasi Info BMKG merupakan data real time.
Artinya data terbaru sesuai dengan kondisi di lapangan dan berdasarkan database yang dimiliki BMKG.
Dalam aplikasi ini terdapat beberapa fitur.
Fitur yang dapat diakses oleh pengguna, di antaranya adalah prakiraan cuaca, kualitas cuaca, gempa bumi, peringatan cuaca, siaran pers resmi dari BMKG, cuaca bandara, dan cuaca wilayah perairan se-Indonesia.
Oke Mas, kemarin kan kita kedatangan Cempaka dan juga Dahlia nih. Nah, apakah aplikasi Info BMKG ini sudah bisa mendeteksi datangnya siklon tropis seperti kemarin?
Untuk kebetulan untuk masalah siklon.
Itu di aplikasi Info BMKG itu belum ada untuk informasinya.
Tapi kita mengeluarkan siaran pers.
Jadi masyarakat yang pengen tahu seperti apa siklonnya, kemudian pergerakannya ke mana, kemudian dampak cuacanya mengenai daerah mana saja, kita mengeluarkannya di siaran pers.
Kita kan sudah include di sini teman-teman Space gitu.
Jadi bentuknya berita.
Jadi belum ada untuk mendeteksinya.
Itu belum ada untuk di aplikasi ini. Gitu.
Mengingat dampak perubahan cuaca yang diakibatkan siklon tropis cukup signifikan, BMKG saat ini tengah mengembangkan fitur terbaru seputar siklon untuk melengkapi informasi pengguna.
BMKG berharap masyarakat dapat aktif memberikan masukan dan memanfaatkan aplikasi ini agar terhindar dari berita palsu atau hoax.
Nadia Laras, Jakarta.